Sementara Sekjen Partai Gerindra Ahmad Muzani mengatakan persoalan dugaan kecurangan pemilu 2024 seharusnya bukan diselesaikan lewat jalur hak angket.
Menurutnya, masalah tersebut bisa dibicarakan dan diselesaikan dalam rapat-rapat konsultasi di DPR dengan mengundang penyelenggara pemilu.